Bapak lu katanya ada di rumah.
Masya Allah, Be.
Berarti ke mana tuh ya, Be?
Pulang sekolah, Bob.
Sekarang masuk lagi.
Kagak sebulan liburnya.
Enggak lah, Bang.
Ada.
Katanya mau ke rumah Babe.
Apa gimana sih?
Emang Babe kagak ketemu di jalan?
Kagak papasan di jalan.
Ya tunggu aja deh, Be.
Bentar lagi juga balik.
Babe mau ngopi?
Emangnya puasa.
Alhamdulillah Babe inget.
Udah, Be, masuk, Be.
Insya Allah, Bang.
Bang Udin habis dari mana?
Dari warung Haji Sodik.
Iya, gua lupa.
Makanya ini mau balik ke parkiran.
Lah, pada dari mana lu?
Saya teh dari rumah Babe atuh.
Lu dari mana, Im?
Nanya gua dari rumah gua ke rumah lo.
Gua ke rumah lo juga di.
Ah, kita ke sono, ke rumah lo.
Orang kagak ada.
Duduk dah, Rod.
Ini rumah gua, Im.
Bobby duluan ya.
Tapi nanti dulu.
Nggak ke mana-mana sih.
Lah, gimana?
Nah, ini buat lo berdua nih, ya.
Begitu aja nanya.
Itu gua ngerti.
Maksud gue, dalam rangka apaan lo bawa kue kemari?
Tadi gue ke rumah si Mae.
Si Maya kan sekarang bikin kue kue kering.
Nah, gue bantuin dah.
Tadi dia ke rumah gua bagi-bagiin kue.
Terus gue bilang dah.
Gue mau bantuin promosi.
Tawar-tawarin ke lu.
Lu jangan oh oh oh doang.
Saya teh mau beli apa-apa juga tergantung sama anak saya.
Atuh si Entis.
Tahu lo, giliran ada maunya aja.
Tadi gue nganterin Laras.
Oh ya, ke mana Mas Pur?
Kan gue juga mau denger, Mas Pur.
Tadi gue nganterin Laras ke pasar.
Kok nggak ke pangkalan?
Emot, terserah Laras lah.
Dia mau ke pasar kek, mau ke kantor kelurahan kek.
Ngapain harus ke pangkalan?
Ya udah, nggak usah marah gitu dong, Mas Pur.
Sekali lagi lu nyela, gue nggak jadi cerita nih.
Yaudah, gue diem.
Terus tadi kamu di jalan ngobrol apa aja, Pur, sama Neng Laras?
Laras nyuruh gue beli sabun cuci muka.
Masa sih, Pur? Neng Laras nyaranin kayak gitu?
Tis, tis, lu berdua nggak bisa diajak diskusi.
Yang, abang jalan lagi ya.
Mau diambil sekalian nggak barangnya?
Nih bang, labelnya belum Tati copot.
Kalau bisa harganya dinaikin, Bang.
Iya, biar kita dapat untung.
Yaudah, ntar abang coba bilang sama si Tisna.
Mak, ojak jalan dulu, Mak.
Iya, Mak tahu itu mukena, tapi buat apaan?
Mau dijual lagi ke Kang Tisna, Mak.
Kan Mak udah beliin Tati mukena yang lain.
Mau jual lagi?
Ya bagus dah.
Yaudah, makanya lain kali kalau mau beli apa apa tuh bilang dulu.
Kan niatnya mau surprise, Mak.
Laras. Bobby. Malaras. Ngapain kamu? Itu anu.
Kamu ngintip? Enggak. Ngapain sih?
Kenapa? Ya ampun Bobby, aku.

Bang.
aku tuh cuma bercanda

Masya Allah, Pur, Pur.
Saya kira teh kamu mau ngapain?
Kalau mau cuci muka.
Di rumah aja atuh, Pur.
Dari mana lo?
Tadinya gua mau ke warung Haji Sodik.
Bukannya tutup kalau siang begini.
Makanya gua balik lagi ke parkiran.
Ya kalau lu puasa ngapain lu ke warung?
Gua lupa, Jak.
Bocah aja lu puasa masih lupa.
Mau gua anterin ke pangkalan nggak?
Mas Pur kenapa?
Masih baru, 150.000.
Kurangin atuh, Jak.
130.000 dah.
Lo kenapa sih, Pur?
Mukanya merah, Mas Pur.
Mungkin itu tadi, Pur.
Pas pakai sabun cuci muka.
Sabun muka, Bang.
Biar nggak kusep katanya.
Lo pakai sabun mukanya buat yang kulit kering apa kulit berminyak?
Buat yang cowok apa yang cewek?
Lalu gimana sih?
Make gituan kagak boleh sembarangan, Pur.
Muka lu bisa merah gatel-gatel.